Mau putarkan ada satu potongan, termasuk mungkin yang ini nanti tanggapannya saya boleh putarkan dulu.
Ya tentu saja, cuman karena terpaksa saja kan.
Iya, tentu saja. Siapa yang ingin memenjarakan orang kan nggak mau.
Tapi karena terpaksa situasi, pada waktu itu prosesnya penegakan hukum, ya apa boleh buat, dengan rasa terenyuh, ya.
Walaupun habis itu ya tentu saya juga minta maaf karena memang tidak ingin menyusahkan orang, nggak ingin kan.
Kenapa Pak tersenyum? Termasuk Kiai Maruf.
Iya, jadi saya terima kasih pada Pak Kiai Ma'ruf yang sudah.
Memaafkan Pak Basuki. Termasuk tadi statementnya Pak Kiai Ma'ruf juga minta maaf.
Artinya kan sudah saling memaafkan.
Basuki juga sudah memaafkan.
Sudah. Bilang kepada saya sudah memaafkan dan sudah bisa menerima apa pun yang sekarang dia akan sudah dia kerjakan kewajibannya.
Ya toh sudah saling memaafkan.
Jadi saya terima kasih sekali pada Pak Ma'ruf Amin yang berjiwa besar.
Termasuk juga kepada Pak Basuki yang berjiwa besar.
Dan saya mohon pada seluruh warga.
Masyarakat Indonesia juga berjiwa besar.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.